Keberadaan jalur tunanetra di sebagian trotoar ibu kota sejatinya dibangun untuk memudahkan penyandang disabilitas.
Namun sayang, kurangnya kesadaran sejumlah pihak akan hak-hak kesetaraan penyandang disabilitas ini justru membuat mereka memanfaatkannya untuk kepentingan pribadi.
Berbagai usaha telah dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk membuat jalur pedestrian atau trotoar semakin ramah bagi para penyandang disabilitas.
Seperti membuat guiding block atau jalur khusus untuk tunanetra yang diperuntukkan memang bagi tunanetra agar mereka bisa mencapai tujuan tanpa harus tersasar.
Dan saat ini saya sudah bersama seorang penyandang disabilitas netra, Pak Suhardi.
Halo, selamat sore Pak Suhardi.
Selamat sore, Pak.
Pak Suwardi, kita mungkin sambil jalan aja ya, sekalian coba guiding block ini.
Nah, Pak Suhardi sebagai, mohon maaf, sebagai seorang tunanetra, bagaimana Anda merasa berjalan kaki di jalan ibu kota ini sendiri?
Kalau sekarang mah lebih enak ya karena ada.
Guiding block ini untuk tandanya.
Nah, guiding block ini sama trotoar ada bedanya.
Kalau trotoar ini agak keras ditekan gini, kalau guiding block kan bunyi.
Oh, bunyi kalau guiding block ya?
Nah, tuh. Jadi lebih mudah.
Kita tidak keluar dari jalur.
Ah, iya betul ya, karena biar aman terus tidak di trotoar.
Ini adalah pertama kalinya Suhardi berjalan di atas jalur tunanetra.
Sebelum mencobanya, Suhardi sempat merabanya untuk dapat membedakannya dengan trotoar.
Terdapat dua jenis guiding block.
Yang bergaris untuk memberitahu arah jalan dan yang berbintik-bintik sebagai petunjuk untuk berhenti sejenak.
Tanpa guiding block, Suhardi mengandalkan tongkatnya untuk mendeteksi rintangan di depannya.
Namun berjalan di atas jalur tunanetra bukan berarti tidak akan menemukan.

Ini bagi para penyandang disabilitas.
Jalan Palmerah Timur tempat kami berada memang menjadi salah satu lokasi di mana PKL berjualan di atas trotoar.

Lokasi yang dekat stasiun Palmerah ini memang memiliki lalu lintas pejalan kaki yang tinggi.
Sehingga dianggap sebagai tempat yang strategis untuk berdagang.
Nah, Pak Suhari ini memang kebetulan sekarang ini jalanan agak penuh ya Pak ya, baik PKL ya.
Anda mungkin bisa mencium bau aroma makanannya.
Tapi masih bisa nih Pak ya berarti ya?
Masih bisa, cuman ada halangan-halangan dikit aja.
Nah, gimana menurut Bapak dengan halangan-halangan seperti ini?
Seharusnya masyarakat juga harus mengerti guiding block ini untuk apa gitu.
Oh, ini fasilitas untuk penyandang disabilitas.
Dia nggak pakai menghalangi guiding block ini.
Seperti mungkin yang bisa kita lihat ada di depan sini nih ya, misalnya nih.
Maaf Pak, ini sebentar Pak ya, kita mau tanya.
Pak, namanya siapa, Pak?
Ini kan namanya guiding block nih Bang ya, buat tunanetra.
Kenapa jualannya agak nutupin jalanannya nih buat tunanetra? Ah, iya.
Nggak bisa mikir dikit gitu maksudnya?
Iya, orang itu nanti mundur.
Tapi tahu ini buat tunanetra atau gimana?
Oke, baik. Makasih ya.
Minta tolong Pak ya buat nanti yang lain.
Tak hanya pedagang, seorang pembeli dengan cuek duduk di jalur tunanetra dan baru pindah ketika menyadari.
Kami juga menemukan pengemudi ojek daring yang memarkirkan kendaraannya di depan trotoar.
Sehingga menyulitkan kami berjalan.
Kita ke kiri sini, Pak, mau?
Dan lagi-lagi ada yang menghalangi, Pak.
Jadi memang apa ya, meskipun sudah diperuntukkan bagi kaum penyandang disabilitas,
Tapi ternyata masih banyak juga ya Pak ya.
Warga yang kurang sadar, Pak ya.
Bapak sendiri gimana menyikapi hal itu?
sebetulnya memang kesadaran dari
Sebetulnya memang kesadaran dari.
Pedagang, dari masyarakat, dari pemerintah.
Pemerintah membuat ini kan sebetulnya untuk digunakan oleh penyandang disabilitas kan.
Tapi pemerintah kan pasti tahu jalan ini ditutup oleh PKL.
Harusnya pemerintah cepat tanggap.
Baik, terima kasih Pak Suhardi untuk waktunya.
Ya, jadi memang seperti Anda bisa lihat tadi, memang masih diperlukan kesadaran bagi masyarakat.
Untuk supaya tidak mengganggu jalur tunanetra ini.
terutama yang ada di guiding block
Karena memang hal ini seperti Anda bisa lihat.
Sangat bermanfaat bagi kaum penyandang disabilitas netra sendiri.
Untuk dapat berjalan kaki dan mencapai kemandirian.
Arya Dita Utama, Jakarta.